Kita ke Sulawesi Utara. Ikan hiu berukuran kecil dari jenis Oxynotus ditemukan di Pantai Kalasey, Manado.
Warga setempat menyerahkan hiu tersebut kepada Fakultas Perikanan Ilmu Kelautan Universitas Samratulangi untuk diteliti.
Ikan hiu langka ini pernah ditemukan di perairan Australia dan perairan Selandia Baru pada tahun 1800-an.
Sudah hampir seminggu ikan hiu tersebut tersimpan dalam sebuah wadah tertutup di laboratorium milik Fakultas Perikanan Ilmu Kelautan Universitas Manado untuk diteliti lebih lanjut.
Menurut Dekan Fakultas Perikanan dan Ilmu Kelautan Grevo Gerung, ikan tersebut akan diteliti apakah spesiesnya sama dengan yang ditemukan di perairan Australia dan New Zealand.